Menko Bidang Perekonomian Darmin Nasution turun tangan membereskan tiket pesawat yang masih mahal.
Langkah ini setelah Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyerahkan wewenang tersebut ke Darmin Nasution.
Mulai saat ini Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan bahwa wewenang pengaturan tarif pesawat khususnya Garuda Indonesia.
Diserahkan kepada Menko Bidang Perekonomian Darmin Nasution.
Budi menjelaskan langkah Kementerian Perhubungan saat ini tergantung pada keputusan Darmin Nasution.
Ini setelah rencana Kemenhub memanggil seluruh maskapai dibatalkan.
Pasalnya akan ada pertemuan antara Menko Bidang Perekonomian, Menteri BUMN Rini Sumarno, Kementerian Perhubungan dan pihak Garuda Indonesia. Perhubungan, ya, yang menyangkut perhubungan terutama adalah tiket pesawat. Ya. Kita sudah membicarakan.
Tadi bahwa perlu ada aturan yang jelas ya mengenai.
Batas atas, batas bawah itu dan.
Ya, jangan, jangan.
Supaya dipatuhi oleh semuanya.
Karena biasanya pada bulan Idul Fitri.
Dia naik lagi itu.
Jadi nanti dari perhubungan akan menjelaskan persisnya lebih rincinya seperti apa.
Yang juga kita bicarakan dengan Menteri Perhubungan, kita minta bekerja sama dengan Menteri Perdagangan.
Adalah mulai membuat studi yang lebih baik, yang lebih lengkap.
Mengenai membangun logistik yang lebih modern dan efisien.